Ini adalah Sata.
Singa asal Afrika ini langsung mendekat saat bus Safari Journey melintas di zona Afrika Taman Safari Indonesia di Gianyar, Bali.
Sata, singa jantan yang berusia sekitar 5 tahun ini, terlihat aktif dan berusaha mendekat ke kaca bus seolah ingin menyapa manusia yang ada di dalamnya.
Sejak Taman Safari Indonesia Gianyar Bali ditutup dari kunjungan wisatawan 23 Maret lalu.
Sata sangat jarang melihat lalu lalang kendaraan di habitatnya.
Di sini, Sata tinggal bersama 15 ekor singa lainnya.
Perilaku lebih aktif ini adalah salah satu perubahan beberapa satwa di taman ini pada masa pandemi COVID-19.
Dari suasana yang biasanya ramai oleh pengunjung, kini berubah menjadi sepi.
Dokter, kan selama ini sangat sepi sekali pengunjung. Ada pengaruh nggak perilaku satwa di sini?
Kalau untuk pengaruh beberapa satwa terlihat malah lebih aktif ya, kayak hyena, beruang madu itu lebih aktif.
Jadi kalau kadang-kadang kalau terlalu lama mereka malah diem, kalau sekarang mereka lebih aktif mengeksplorasi area mereka.
Nanti ketika dibuka kembali, apakah akan ada penyesuaian lagi dengan hewan-hewan ini?
Mungkin tapi tidak terlalu berpengaruh karena kita juga selama tutup ini masih ada beberapa mobil yang kita keliling untuk pengecekan juga.
Jadi mungkin tidak terlalu pengaruh juga.
Walau ditutup sekitar 2 bulan lalu, aktivitas perawatan satwa dan lingkungan tetap berjalan seperti biasa.
Di masa pandemi COVID-19 ini, dimanfaatkan pengelola taman untuk merenovasi bangunan restoran.
Penutupan objek wisata ini tentu berimbas pada tidak adanya pendapatan.
Walau begitu, tidak ada pemutusan hubungan kerja pada karyawan.
Sedikitnya ada sekitar 600 pekerja di taman ini.
Di antaranya adalah perawat satwa.
Karyawan kini bekerja secara bergiliran.
Bahkan karyawan kantor pun kini diajak ikut menyiapkan pakan satwa.
Saat sebelum pandemi COVID-19, di hari biasa jumlah kunjungan bisa mencapai 500.
Orang per hari.
Sementara saat liburan, jumlah pengunjung melonjak hingga 3.000 orang.
Sementara kebutuhan pakan bagi satwa cenderung stabil.
Jumlah daging per hari mencapai 300 kg.
Ton rumput, 500 kg buah, serta 1,5 ton sayuran dan hijauan per hari.
Guna memenuhi kebutuhan pakan bagi 1.000 satwa dari 140 spesies ini.
Pihak pengelola membuka dompet donasi bagi warga.
Baik dalam bentuk uang maupun pakan satwa.
Ada beberapa dari warga sekitar sini, dari Serongga, dari Masceti juga.
Itu malah ada yang merelakan lahannya untuk kita panen.
Dikasih ke satwa herbivora kita gitu.
Ada sekitar 1 hektar ladang jagung waktu itu.
Tapi kita bantu potongin, kita angkut, direlakan juga ke kita.
Itu kan ada yang di lahan Mas Ceti juga gitu kan, rumput gajah juga.
Kita yang bantu potong juga gitu kan untuk satwa-satwa kami.
Itu kan lahan warga sekitar juga.
Di saat pandemi COVID-19 ini sangat diperlukan.
Tidak hanya peduli kepada sesama, tetapi juga pada satwa yang ada.
Iya, jika Anda ingin berdonasi tidak hanya dalam bentuk sembako layaknya kepada manusia.
Anda juga bisa memberikan donasi kepada satwa yang ada di Taman Safari ini.
Baik dalam bentuk pakanan rumput misalnya.
Ataupun buah-buahan termasuk juga daging.
Yang bisa Anda kontak ke Taman Safari.
Kemudian mereka akan bisa diminta untuk mengambil.
Ataupun bisa diantarkan langsung ke Taman.
Safari yang ada di Gianyar Bali ini.
Tim CNN Indonesia, Bali.